Tembok setinggi 3 meter dan panjang 12 meter di Banyumas, Jawa Tengah ambruk menimpa 4 orang anak, saudara.
Satu anak tewas di lokasi kejadian, sedangkan tiga anak lainnya harus dibawa ke rumah sakit.
Peristiwa naas ini, saudara, menimpa bocah warga Kelurahan Karangasem, Banyumas, Jawa Tengah, terjadi pada Senin kemarin.
Tembok ambruk itu terjadi saat empat anak berjalan di jalan setapak di bawah tembok.
Tiba-tiba saja tembok ambruk dan menimpa keempatnya. Iya, makanya dulu.
Diduga tembok dengan tinggi 3 meter dan panjang 12 meter ini sudah dalam kondisi rapuh.
Kasus ambruknya tembok itu saat ini ditangani oleh polisi Polresta Banyumas.
4. Yang di rumah sakit 3. Oh, yang meninggal 1. Iya, satu di ortopedi, dua di keluarga nih, meninggal satu.
Sana situ. Enggak, artinya ketimpanya di sini. Ketimpa. Ya berarti paling ujung di sekolah kena ini loh, paling beban paling berat.
Antara cocolan dengan itu Pandasi.